Lagian Haikal gonjales begini, gondrong jarang ke salon.
Saya pernah lihat orang itu.
Alhamdulillah, Pak Kiai.
Yaudah ikut kita yuk.
Ayo ikut ke mobil.
Yang diem situ.
Orang kenapa ya?
Kamu beneran tahu di mana Haikal?
Ya, di situ tuh.
Bukan deh di situ.
Ya, lihat ya. Biasa Pak Kiai, manusia nggak luput dari kesalahan. Ya udah, kita ikutin dia aja.
Mana tahu benar. Nah, iya, di situ. Iya. Depan situ ya? Iya, benar, di situ. Ini ya. Sini. Di depan lagi deh. Hah?
Ada apa nih? Ada apa nih? Ada apa nih? Apa lagi?
Mobil. Berhenti mobilnya emang udah ada stadion yang terdekat nggak?
Ada kok. Iya. Mobil kayak mau mesinnya masalah nih, mesinnya nih. Iya. Aduh.
Kalau enggak kita dorong. Nah, iya dorong bersatu.
Waduh, Pak Kiai, ini kayaknya ada yang nggak beres.
Pakai mana orang nih? Ini kayaknya bukan nyari.
Haikal dari toilet umum. Mau buang air ya?
Bener dong. Biar aja, siapa tahu dia.
Memang pernah ngeliat Haikal, dia akan membantu kita. Ya udah, jalan aja. Ya sih.
Pak Kiai. Tapi kalau boleh jujur, rasa saya.
Kak, ide kamu bagus juga ya.
Ah, udah biasa aja. Ini kan buat bukan nonton bola. Dorong. Eka, ngomong-ngomong, kamu suka nonton bola ya? Bukan suka.

Bukan, bukan karena harta kau kan jadi berharga. Hati yang mulia, itulah kuncinya. Oh.
Nah, di warung itu tuh.
Depan situ ya.
Bener nih ya, yakin ya?
Udah, ikutin aja Ustadz.
Sekalian kita makan siang di warung nasi ini.
Lagian Haikal gonjales begini.
Gondrong jarang ke salon.
Kan kita baru kena.
Gimana Om bisa tebak?
Yang benar siapa namanya?
Yang benar siapa namanya?
Nama saya Tebak Firmansyah.
Namanya beneran tebak Pak Kiai.
Yaudah terusin makannya.
Kayaknya susah nyari Haikal nih.
Gimana kalau kita pulang dulu aja, istirahat dulu ya.
Begitu kita harus sabar.
Orang sabar tuh jaminannya surga.
Kita ini jadi orang-orang yang sabar.
Masakan kikil meringkil udah mateng.
Kalau ada masakan di meja.
Campurin saus sedikit aja.
Emang buat bocah.
Dari mana? Nggak boleh banget.
Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari yang berbahagia.
Di mana ada yang berulang tahun. Positif. Beliau usianya sekarang beranjak ke 85 tahun. Maaf, 18.
Tahun deh. Udah amat saya. Ya udah, sekarang begini, ada masakan spesial khusus buatan. Pok.
Siti. Kikil Pesmol.
Ini ada apa?
Kami semua sakit perut.
Kita orang sakit perut.
Kok bisa sakit perut sih, Nak?
Ini Umi makanannya pedes banget.
Umi permisi dulu ya, Nak, ya.
Umi mau ke dapur dulu.
Ya Allah, saya nyautin.
Saya dipanggil ke sini sama Siti.
Itu anak-anak pada sakit perut semuanya.
Semuanya udah dimasakin, semua beres.
Masa kebun cabe?
Cabe semua isinya.
Ya tadi kan saya itu ketelonjokan ngasih sambal saus.
Kalau masak itu konsentrasi ya.
Jangan mau kalau diajak bercanda sama Pakde.
Tahu apa yang sampaikan Umi.
Biasa kan kalau setan mah di mana ge ada.